Harga daging sapi yang mencekik selama bulan Ramadan hingga Idul Fitri.
Membuat pemerintah mendatangkan 300 ton daging sapi beku asal Australia.
Langkah tersebut dilakukan untuk mengamankan stok dan menekan harga daging sapi yang melonjak.
Hingga di atas Rp100.000 per kilogram.
Ini adalah tahap awal dari 3.000 ton daging sapi.
Yang rencananya akan didatangkan pemerintah sebagai upaya stabilisasi harga daging sapi.
Pemerintah melalui Perum Bulog akan mendistribusikan daging yang diklaim sehat dan halal ini.
Di beberapa pasar tradisional di berbagai daerah di tanah air.
Di Jakarta, selain di pasar tradisional, penyebaran daging sapi impor
Juga akan dilakukan di perkantoran dan perumahan warga, termasuk di sejumlah rumah susun.
Selain melakukan operasi pasar, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Menjanjikan subsidi bagi para penghuni rusun untuk menekan harga daging sapi.
Daging sapi impor kita dapat izin impor dari untuk Dharma Jaya.
Berapapun impor untuk memenuhi kebutuhan rusun dan pemegang KJP.
Beliau akan izinkan.
Tapi kan kita kan perlu anggarkan, sebabnya subsidi.
Kita inginkan hanya 39 ribu lah sekilo dengan subsidi.
Dan kita jatahin satu anak cuma boleh 1 kilo sebulan.
Nah, ini kan subsidi kan.
Dia boleh, kita lagi siapkan.
rusun di mana
Rusun dijualnya kapan?
Saya nggak tahu, mungkin dalam bulan ini lagi persiapan mereka.
Kesiapan Pulau
Tapi nggak bisa tiap bulan ini, karena uang subsidinya kan baru uji coba gitu.